Inilah Pramono Budianto, kakek berusia 71 tahun.
Warga Jalan Balaputra Dewa, Brojonalan, Wanurejo, Kecamatan Borobudur.
Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Saat menunjukkan salah satu sepeda ontel koleksinya. Sepeda ontel merek Simplex buatan Belanda ini merupakan cikal bakal Pramono mulai mengoleksi.
Sepeda ontel. Kegemarannya mengoleksi sepeda.
sepeda itu kan ya komplek sama keluarga
umai sini sepeda toh sampai jadi sarang tikus
Jatuh sampai jadi sarang tikus. Akhirnya saya bingung sendiri, akhirnya mawas diri.
Oh iya, saya itu kok jadi orang kok serakah gitu.
Akhirnya saya punya ide, saya cari tempat wisata di Borobudur.
Kemudian saya sewakan dengan harga murah sekali.

Untuk tarif sewa per hari, Pramono menyewakan sepeda koleksinya.
Dari harga Rp15.000 untuk sepeda tua.
Rupiah untuk sepeda dengan boncengan.
Dan Rp100.000 untuk jenis sepeda touring.
Karena lebih efisiensi bagi kami para pecinta sepeda.
Untuk destinasi wisata di daerah sekitar Borobudur saja.
Karena sepeda itu selain untuk kesehatan.
Dan juga kita bisa melihat destinasi yang mungkin tidak bisa dijangkau dengan kendaraan.
Mengoleksi sepeda sekaligus menjadikannya sebagai lahan usaha baru.
Diyakini pemiliknya merupakan berkah pandemi.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.